Dan berikut ini adalah salah satu testimoni orang tua balita yang pernah memvaksin putranya di Rumah Sakit Harapan Bunda Bekasi.
Data ini kami dapatkan dari Twitter, akun Twitter @ahmaddul.
Jadi ada beberapa tweet yang dicuitkan oleh @ahmaddul.
Suster, tapi salah satu yang menarik adalah ini.
Nomor 6, suster memberi opsi apakah mau bayar di suster atau di kasir.
Kalau di suster hanya 800 ribu, kalau di kasir bisa 1 juta lebih.
Ini yang disampaikan akun @ahmaddul hari ini pagi tadi.
Ia mengatakan setelah memvaksin anaknya di Rumah Sakit Harapan Bunda.
Ditawarkan opsi untuk membayar langsung di suster 800.000 atau di kasir.
Dan dikatakan di kasir harganya sekitar Rp970.000 atau hampir 1 juta rupiah.
Ya, dan kami ajak Anda sekarang langsung.
Kita akan menghubungi tentang testimoni ini kepada Bapak Ahmad DJ Albatawi.
Saat ini sudah terhubung melalui telepon. Selamat siang, Pak Ahmad.
Selamat siang, Mbak Putri.
Pak Ahmad, terima kasih sudah bergabung bersama kami siang ini di CNN Indonesia Live.
Saya membaca tweet Anda pagi tadi.
Benar ini terjadi, Pak Ahmad, kapan tepatnya?
Oke, sekitar tanggal 15 Juni bulan lalu.
Kebetulan itu bulan puasa.
Jadi setelah buka puasa saya mengantarkan.
Istri saya ke Rumah Sakit Harapan Bunda.
Nah, kebetulan hari itu ada imunisasi kombo.
Katanya si suster sih 3 kali vaksinasi gitu loh.
Jadi kemarin Kompu yang pertama.
Itu kemarin baru kombo yang pertama ya?
Vaksin apa saja itu, Pak, kalau misalnya Anda ingat?
Waduh, combo kalau nggak salah ada 3 vaksin deh kalau nggak salah ya.
Vaksin dasar berarti ya Pak Ahmad ya?
Sebenarnya kan dari awal pemeriksaan istri saya, lahiran sama imunisasi itu terus saya di rumah sakit Bunda, Harapan Bunda.
Melahirkan juga di sana, Pak Ahmad?
Dari situ kebetulan saya sempat anterin istri saya.
Saya ke ruangan Dr. Harmon namanya.
Setelah itu Dokter Harmon bicara sama suster.
Sus, ada vaksin nggak?
Langsung dokter itu mensuntikan vaksin itu ke anak saya.
Setelah itu dokter izin sholat isya.
Nah, tinggallah saya, istri saya, bayi saya, dan suster.
Yaitu suster berbicara dengan istri saya.
Ibu mau transaksi di mana?
Mau di saya langsung atau di kasir.
Nah, saya di situ juga bingung kalau kok bisa bayar di tempat ya.
Seperti di SPG SPG kebanyakan kan.
Setelah itu istri saya bilang.
Saya tidak bawa uang cash, Sus.
Udah saya ambil ke bawah aja.
Nah, dari situ saya juga curiga.
Kenapa rumah sakit membiarkan kita pasien meninggalkan ruangan tanpa membayar dulu?
Tapi dengan itikat baik, kita ambillah uang di ATM.
Perjalanan ke ATM, saya ke kasir, saya nanya.
Ke petugas kasir, "Mbak, berapa rupiah kalau vaksin kombo?"
Oh, sekitar 900-an lah, Pak.
Sama biaya dokter sekitar 1 juta lebih.
Akhirnya saya bicara sama istri saya.
Lah, mahal banget ya.
Di suster 800, di kasir 1 juta lebih.
Saya pikir kan ini vaksin sudah disuntikan ke bayi saya.
Artinya kan sama aja lah vaksinnya, tinggal masalah pembayarannya aja.
Nah, setelah itu istri saya menyerahkan uang 800.000 ke kasir dengan dikasih kwitansi.
Nah itu saya pulang ke rumah.
Di rumah kita di keluarga berbicara gitu mengenai harga vaksin yang mahal.
Dan ada keanehan kenapa harus ada bayar di suster gitu loh.
Pak Ahmad, 15 Juni itu berarti kan soal kasus vaksin palsu ini.
Pada saat itu Anda tidak curiga sama sekali?
Curiga sih saya mikir gitu loh, Pak.
Rumah Sakit Harapan Bunda rumah sakit besar ya.
Itu ada beberapa cabang lah.
Saya pikir nggak pasti aman lah gitu loh.
Anda tidak berpikir tidak mungkin gitu ya?
Iya, paling pikiran saya klinik-klinik kecil atau yang misalnya ada klinik beli di Pasar Pramuka atau di mana gitu.
Nah, Rumah Sakit Harapan Bunda besar nggak mungkin lah.
Itu loh.
Pak Ahmad, setelah vaksin itu apakah ada keluhan yang terjadi atau apa yang terjadi pada anak Anda, Pak Ahmad?
Katanya, "Pak, ini kombo itu disuntik tidak panas," gitu loh.
Jadi pas disuntik anak saya juga biasanya cuma nggak nangis dan saya bawa ke rumah.
Tapi kok besokannya ada sedikit ada pilek atau segala macam.
Ada apa, Pak?
Agak pilek gitu loh, Mbak.
Batuk gitu loh.
Nah, saya pikir oh mungkin karena cuaca kali gitu. Ya udahlah kasih ASI aja yang banyak, mudah-mudahan sembuh gitu kan.
Saya juga tidak curiga sama sekali dengan rumah sakit ini sih.
Lalu sekarang apa yang akan dilakukan Pak Ahmad?
Apakah kemarin juga ikut mendatangi Rumah Sakit Harapan Bunda?
Kebetulan saya baru tahunya tadi malam, saya juga udah konfirmasi ke salah satu dokter di sana.
Katanya dia lagi di Singapura lagi ada seminar.
Katanya pihak rumah sakit telah berkoordinasi dengan pihak Departemen Kesehatan gitu loh.
Nah, bagi saya sih gini.
Mohon peran dari pemerintah untuk ikut campur gitu loh.
Masalah ini kan masalah nasional.
Saya sih minta ada ditunjuklah rumah sakit terpercaya milik pemerintah.
Jadi kita sebagai korban itu dialihkan.
Saya juga tidak percaya lagi kalau misalnya Rumah Sakit Harapan Bunda harus disuntik situ lagi.
Saya udah nggak percaya lah, Mbak.
Kemungkinan besar akan ada vaksin ulang di Harapan Bunda.
Jadi Anda tidak akan mau ke sana lagi ya, Pak?
Saya udah nggak interest, Mbak, sebab.
Pak Ahmad, saya konfirmasi satu hal lagi.
Pada saat Anda kemudian membayar kepada suster, mendapatkan kwitansi.
Kwitansinya ada kop Harapan Bunda atau tidak?
dan apakah dokter mengetahuinya
Dokter mengetahui itu? Dokter sudah kembali?
Dokter kan kebetulan lagi sholat.
Jadi tidak diketahui dokter ya?
Saya pikir gini loh, Mbak, ini permainan susternya ya.
Ini sih oknum ya, oknum.
Apakah dia kenal sama petugas apa distributor sales si obat.
Jadi langsung jual ke itu gitu loh.
Ya, baik, baik.
Pak Ahmad Al-Batawi, terima kasih sudah bergabung bersama kami berbagi informasi.